Pembangunan LRT Jabodetabek kerap menuai pro dan kontra.
Di tengah pembangunan, Wakil Presiden Yusuf Kala mengatakan biaya pembangunan LRT terlalu mahal.
Namun bagi mereka yang pro terhadap LRT, pembangunan ini dinilai penting untuk mengurangi kemacetan di ibu kota.
LRT digadang-gadang akan menjadi transportasi massal revolusioner di ibu kota.
Menurut data Bappenas, saat ini kemacetan Jakarta diperkirakan merugikan hingga Rp67 triliun.
Pembangunan LRT pun dinilai penting karena diharapkan menjadi salah satu solusi kemacetan.
Kalau kita lihat pembangunan di kawasan Cawang ini cukup masif sehingga menimbulkan kemacetan parah setiap hari.
Karena di titik inilah nantinya dua jalur dari arah Cibubur dan juga dua jalur dari arah Bekasi Timur.
Akan terintegrasi menjadi dua jalur saja menuju ke arah Kuningan Dukuh Atas.
Juga di depan kantor BNN akan terdapat stasiun sentral yang nantinya akan mengintegrasikan penumpang-penumpang.
Dari Cibubur, Bekasi Timur, dan juga Kuningan Duku Atas.
Namun proyek ini menuai kritik karena besarnya biaya.
LRT dibangun dengan panjang rel lebih dari 44 km.
Selain pembangunan jalur rel layang, PT Adhi Karya turut membangun 18 stasiun dan 1 depo.
Dua komponen ini saja menelan biaya pembangunan mencapai 4,8 triliun rupiah.
Adapun PT Adhi Karya menyatakan bahwa pembangunan LRT menggunakan konsep appropriate cost atau pembiayaan wajar.
Untuk prasarana adalah 22 triliun, itu termasuk PPN.
Jadi kalau di luar PPN sekitar 20.
Nah, kalau dibagi dengan panjangnya kan 44,33 km.
Sehingga kalau kita bicara per kilometer lari sekitar 500 miliar per kilometer.
Nah, tetapi harus kita ingat bahwa.
Di dalam komponen biaya itu terdiri dari beberapa subsistem.
Kemudian depo itu yang paling besar.
Bahkan stasiun Taman Mini sudah setengah rampung.
Inilah wujud dari stasiun LRT Taman Mini yang dibangun dengan biaya mencapai 120 miliar rupiah.
Dan nantinya seluruh stasiun LRT Jabodebek akan memiliki wajah yang sama kecuali stasiun Cawang.
Nah, stasiun ini dibangun dengan menggunakan kombinasi beton dan juga baja.
Dan juga dibangun dengan konsep desain ramah lingkungan.
Jika dibandingkan dengan biaya pembangunan LRT 3 Malaysia.
Biaya pembangunan LRT Jabodebek hanya sepertiganya saja.
LRT Jabodebek jurusan Cawang Cibubur akan rampung dan siap diuji coba.
Pada Juni mendatang.
Mumtazah Catra Diningrat, Jakarta.